Diduga dibunuh suaminya, seorang istri di Garut ditemukan tewas terkubur di galian belakang rumah.
Jasad korban ditemukan masih menggunakan pakaian dalam keadaan telungkup.
Ratusan warga Margawati Garut gempar dengan peristiwa yang menimpa tetangganya.
Nani Yuliani yang hilang selama 10 hari ditemukan tewas terkubur di belakang rumahnya.
Posisi korban telungkup dalam galian setinggi 1,5 meter dengan pakaian yang digunakan sehari-hari.
Meski sudah mengeluarkan bau tak sedap, keseluruhan jasad korban masih tampak utuh.
Petugas kepolisian dibantu warga langsung mengevakuasi jenazah ke rumah sakit.
Isak tangis warga dan tetangga pecah saat jenazah dibawa menggunakan kantung mayat.
Mereka tidak menyangka perempuan yang dikenal baik hati ini meninggal dunia.
Kematian Nani ini menimbulkan spekulasi tentang siapa pembunuhnya.
Diduga korban tewas di tangan suaminya sendiri yang langsung menghilang.
Selain kerap berselisih paham, suaminya juga sering menganiaya korban.
Patut diduga kejahatan pembunuhan.
Patut diduga ya.
Sampai saat ini masih dilakukan penyelidikan oleh Satreskrim Polres Garut bekerjasama dengan Polsek Garut Kota.
Kuburan itu dalam keadaan telungkup.
Diduga oleh siapa?
Diduga pelaku oleh inisial AH.
Guna mengungkap pasti penyebab kematiannya, jenazah korban dibawa ke rumah sakit.
Dr. Slamet Garut untuk jalani otopsi.
Deden Rahadian, Garut.